Kereta barang pengangkut gulungan baja terkendala karena harus menunggu kereta kren dari Cirebon atau Solo.
Betul sekali, hingga siang tadi masih belum ada keterlambatan kedatangan kereta di stasiun Kejaksaan Cirebon, Jawa Barat.
Kereta barang bernomor lokomotif CC 2061363 yang terdiri dari 20 rangkaian.
Anjlok 500 meter menjelang masuk stasiun Batang, Jawa Tengah, Senin pagi.
Akibat insiden ini, 8 gerbong terguling dan 4 rangkaian kereta barang terlepas.
Proses evakuasi terkendala karena harus menunggu kereta kren dari Cirebon atau Solo.
Alhamdulillah tidak ada, hanya gerbong aja sama rel yang rusak parah.
Sehingga untuk kita cari jalan untuk evakuasi nantinya.
Anjloknya kereta barang di Batang, Jawa Tengah awalnya diperkirakan bakal mengganggu perjalanan kereta api lintas Pulau Jawa.
Namun dari pantauan hingga pukul 12 Senin siang,
Belum ada keterlambatan kedatangan kereta di Stasiun Kejaksan Cirebon, Jawa Barat.
Sejumlah calon penumpang, sebagian besar tujuan Jakarta,
Senin siang masih terus berdatangan ke stasiun Kejaksan Cirebon.
Pengelola stasiun menyebut kedatangan kereta api dari Surabaya dan Semarang tetap sesuai jadwal.
Kami sifatnya masih menunggu ya, menunggu informasi dari Daop 4 tentang kelambatan nanti.
Misalkan ada kelambatan, tetap saya sampaikan informasikan ke penumpang kami.
jadi sampai jam dua belas ini memang belum ada
sampai jam dua belas belum ada
Jam 12 belum ada informasi, belum ada efek ya.
Akibat belum ada, dan kami pun juga belum terima informasi tentang kelambatan yang KA dari arah Semarang.
Setelah kejadian ini, lalu lintas kereta api lintas Jawa di jalur utara sudah dialihkan ke jalur selatan.
Terkait anjloknya kereta barang di Batang hingga Senin siang.
Belum ada keterangan resmi dari PT KAI Daerah Operasi 4 Semarang.
Alan Maulana, CNN Indonesia.